Cuma Sheila aja yang putus kuliah karena dia ngandung duluan. Jadi ibu minta kamu harus Pak, ini Pak Umar yang mau mendonorkan ginjalnya. Ya, terima kasih, Pak Umar. Terima kasih, Bapak sudah mau mendonorkan ginjal Bapak untuk suami saya. Bapak tahu, sulit sekali mencari donor.
Beruntung sekali Bapak orang yang cocok.
Terima kasih banyak, Pak Umar.
Saya juga kebetulan sangat membutuhkan uang itu.
Saya mengerti, Pak.
Setelah operasi nanti, segera akan saya berikan uang itu, Pak.
Maaf, bisa ikut saya sebentar?
Tinggal dulu ya.
Terima kasih ya, Pak Umar.
Mudah-mudahan uang yang saya berikan.
Bisa bermanfaat buat keluarga Bapak.
Insya Allah. Terima kasih.
Man, antarkan Bapak masuk.
terima kasih ya
Iya.
Cukup, cukup.
Iya. Makasih ya. Iya, Pak.
ya sudah pak umar semua jadi kutat zinean gimana kayaknya
tak ada bangunan yang teknik untuk tim panjang
badan masih ada kwak
Bapak tuh dari mana aja sih?
Udah berapa hari ini nggak pulang, buat panik semua orang.
Bukannya cari uang, malah kelayapan.
Bapak dapat dari mana uang sebanyak ini, Pak?
Bapak nggak ngerampok kan?
Ibu pakai aja sesuka ibu.
Ayo berdiri dong, tamu-tamu.
Pak, sebentar lagi Suci kuliah.
Jadi butuh uang untuk kuliah.
Nggak usah lah, Bu.
Suci mau kerja aja.
Mau bantuin bapak cari uang.
Semua anak ibu tuh harus punya titel.
Cuma Sheila aja yang putus kuliah.
Karena dia ngandung duluan.
Jadi ibu minta kamu harus tetap kuliah.
Pendidikan itu penting.
Iya Pak, tapi Bapak perlu tahu.
Kuliah itu butuh uang.
Uang pensiunan kan nggak cukup untuk bayar kuliah.
Jadi ibu minta.
Bapak tuh kalau pulang kerja harus bawa uang yang banyak.
Ayo, ayo, ayo. Aduh. Ayo. Ayo. Makan, Bang.
Man. Iya. Ayo Bang, makan dulu. Iya, bismillah, bismillah.
dia tetap takkan kan
Pak! Omar! Omar kenapa? Omar nggak
Jangan, jangan. Aduh, aduh. Apa pusing?
Sebentar ya, Pak.
Bapak istirahat aja di sini dulu, Pak.
Biar saya ke Pak Mandor.
Akan Kau berikan kepada hamba.
Berikanlah hamba waktu, ya Allah.
Untuk membahagiakan anak dan istri hamba.
Berikanlah hamba waktu, ya Allah.
Setelah melihat hasil tes darah dan rangkaian pemeriksaan.
Maaf, Pak Umar.
Bapak menderita gagal ginjal.
bapak menderita gagal ginjal
bapak menderita gagal ginjal
Saya menderita gagal ginjal, dok.
Setiap seminggu sekali.
Bapak harus menjalani cuci darah.
Berapa biayanya, dok?
Ya, memang sedikit agak mahal.
Biasanya sekitar 500 ribu.
Untuk satu kali cuci darah.
Uang sebanyak itu.
Itu tidak seberapa jika dibandingkan resikonya, Pak Umar.
Bila ginjal Pak Umar tidak mendapat asupan darah bersih melalui cuci darah.
Berbagai komplikasi penyakit akan muncul.